Jadi, kamu mau menikah dengan Sukma?
Suatu kehormatan besar bagi saya, Paduka.
Bisa jadi bagian keluarga dari Padok yang termasyhur dan terhormat.
Punya seorang putra seperti kamu, Delanta.
Terima kasih, Paduka.
Kamu sangat menyayangi Andi.
Namun kamu tidak bisa terus-terusan menjaga dia.
Ranti harus bisa mandiri.
Ranti harus bisa mengerti akan diri.
Mungkin aku terlalu cepat ya.
Memang aku sepertinya tidak sopan bicara seperti ini.
Karena ayahmu sendiri belum beritahu kamu mengenai.
Mengenai pernikahan kita.
Tidak apa-apa, Delantan.
Aku mempercayai ayahku.
Dan aku tidak keberatan.
Tapi aku mohon pengertian dari kamu.
Kita lupakan kebahagiaan kita.
Karena pada saat ini.
Sedang dirundung rasa sedih.
Aku justru semakin kagum pada dirimu.
Karena kamu sangat mencintai adik kamu.
Terima kasih, Belanta.
Sungguh tak tega jika bahagia di saat
Adikku sedang sedih. Aku menjadi merasa kakak yang jahat untuk dia. Percayalah, Sukma. Kamu bukan seorang kakak.
Yang jahat. Kejahatan yang sungguh.
Jika kamu mulai melupakan.
saya akan beringin
Kamu. Terima kasih, Glantan. Kamu sudah mengerti perasaan aku. Ya, aku akan menunggu.
Kamu. Sampai kapan?
Santi, kamu ke mana saja?
Kakak udah cariin kamu dari tadi.
Aku bisa menjadi cantik, Kak.
Asalkan kakak mau berkorban demi aku.
Gadis yang buruk rupa.
Kamu akan berubah menjadi cantik.
Dan kakak akan berubah menjadi buruk rupa.
Tentu saja, Ratu.
Kakak akan melakukan apa saja yang bisa membuat kamu bahagia.
Terima kasih, Kak.
Terima kasih, Kak.
Terima kasih karena kakak mau berkorban untuk aku.
Apa itu? Kak. Kak.
Tidak apa-apa. Aku tidak apa-apa, Ibu. Tapi Kak Sukma. Katakan, apa yang terjadi?
Jadi dengan Sukma?
tapi kak sukma
katakan apa yang terjadi dengan sukma

temukan dia di jalan